Inilah cuplikan video keributan warga di Jalan Lodan Raya Ancol.
Pademangan, Jakarta Utara yang sempat direkam oleh jurnalis televisi bernama Muhammad Syarif.
Tiba-tiba sejumlah orang tak dikenal menghampiri dan langsung memukulnya.
Hingga telepon genggam yang digunakan untuk merekam terjatuh.
Petugas keamanan wisata Ancol yang mengetahui kejadian ini langsung berupaya mengamankan korban.
Sementara para pelaku langsung melarikan diri.
Akibat kejadian tersebut, korban menderita sejumlah luka di bagian tangan dan kepala.
Ia pun langsung melaporkan kejadian itu ke Mapolsek Pademangan, Jakarta Utara.
Terkait kejadian ini, Minggu malam pihak kepolisian dari Polsek Pademangan menggerebek sebuah rumah kontrakan di kawasan Pademangan,
Yang diduga merupakan rumah para pelaku pengeroyokan jurnalis tersebut.
Tapi rupanya informasi
Sehingga rumah tersebut sudah dalam keadaan kosong.
Telah melarikan diri.
Namun polisi berhasil mengamankan 5 orang saksi.
Untuk dimintai keterangan.
Panit 1 Reskrim Polsek Pademangan.
Mengatakan kejadian itu bermula
Saat dua kelompok warga sedang bermain bola.
Di kawasan Lodan Raya.
Ancol, Pademangan, Jakarta Utara.
Dan namun tiba-tiba mereka cekcok dan terjadilah keributan.
Diduga mereka tak terima keributan tersebut direkam oleh Syarif.
Hingga akhirnya gelap mata dan menganiaya sang jurnalis yang sedang bertugas.
Selain satu orang jurnalis televisi, seorang anak di bawah umur berinisial R.
yang berada di kawasan itu juga menjadi korban pengeroyokan.
Hingga kini aparat Polsek Pademangan masih terus memburu para pelaku pengeroyokan.
Yang identitasnya sudah diketahui.